Kamu aja yang masih training.
Tadi ada yang ke sini.
Dia pernah ke sini sebelumnya buat melamar kerja.
Tapi nggak jadi karena sudah ada Ami.
Kamu telepon aja bos Bubun.
Kapan motor kamu mau dibalikin?
Gak berani ah.
Kalau gitu pasrah aja.
Tunggu sampai motor kamu dibalikin.
Akang sering makan di sini?
Memangnya kerjanya dekat dari sini?
Urusan kita sama bos bubun belum beres.
Bos Bubun masih belum.
Ngelunasin hutangnya ke Sylvia.
Masalah yang bikin kita keluar dari terminal.
Terus sekarang motor kamu dipakai dia.
Nggak tahu mau dikembalinya kapan.
Bos Bubun akhirnya mau bayar hutang karena takut sama Kang Cecep.
Kang Cecep bisa bantu kita balik lagi ke terminal.
Mungkin bisa, tapi belum tentu mau.
Kalau Kang Cecepnya mau, belum tentu bos bubunnya mau.
Kalau Bos Bubun udah ngelunasin hutangnya ke Sylvia yang setengahnya lagi.
Kalau Kang Cecep bisa bantu, kita semua bisa balik lagi ke terminal.
bisa cari bantuan
Kita udah sampai Mekah.
Belum, Kang. Baru sampai Balai Endah.
Ya, terima kasih.
Saya seperti mendengar suara panggilan.
Bukan di kuping.
Tapi di hati.
Labbaik Allahumma labbaik.
Gak tahu kapan.
Tapi insya Allah.
Saya juga mau doain Akang.
Bukan cuma doain.
Kalau gitu kita berdoa bersama-sama aja.
Supaya semua bisa ke sana.
Kok bareng? Emangnya dari mana?
Saya tadi ada keperluan.
Saya juga tadi ada keperluan.
Masing masing punya keperluan.
Kebetulan keperluannya sama.
Tadi tuh yang datang perasaan aku pernah ketemu.
Tapi di mananya aku lupa.
Dia bukannya waktu itu datang buat ngelamar?
Bukan ketemu di sini.
Tapi aku lupa ketemu di mana.
Terus tadi dia datang karena dipanggil Pak Junaidi.
Diterima kerja di sini.
Kayaknya buat gantiin aku.
Kayaknya aku gak lolos masa training.
Teh Mira yang diganti, bukan kamu.
Saya mau dipecat, Pak.
Kalau belum berarti Akang.
Iya, kalau kamu kerjanya gak bener.
Kamu aja yang masih training.
Tadi ada yang ke sini.
Dia pernah ke sini sebelumnya buat melamar kerja.
Tapi nggak jadi karena sudah ada Ami.
Dia anak buah Saeb.
Nyari pengangguran yang miskin dan lemah iman.
Dia akan bergabung bersama kita.
Kerja di sini?
Tapi menjadi anggota ABC versi aksi berantas copet.
Saya, kamu, dan Gugum akan beraksi di luar.
Sementara dia akan bergerak di dalam.
Dia berkhianat ke bos saeb.
Boleh ikut duduk?
Fandi sudah menyusun beberapa program.
Untuk pencitraan Bang Edi.
Ada di halaman paling belakang.
Ini kegiatan untuk 6 bulan pertama.
Setelah itu kita lakukan evaluasi dulu.
Untuk membuat dan melakukan program berikutnya.
Banyak juga ya.
Biaya politik memang mahal.
Boris ada di terminal.
Hari ini dia nggak ke sini.
Saya seharian coba nelpon dia.
Saya juga tadi nelpon dia.
Bos Bubun nelpon kamu?
Bos Bubun ada di sini.
Di warung biaya.
Masih perlu bantuan saya?
Bubun di terminal.
Bubun di terminal.
Esnya belum bayar.

emang kamu corak satu bagi lagi kali
bakal terbang kau artistnya
sigel kabur itu shay
wah bukan kepala kami
emang kita harus berpulang

Umur kamu sekarang berapa?
Masa lupa sama umur anak sendiri?
dua puluh dua atau dua puluh tiga
Udah lewat, tapi belum 23.
Zaman Abah muda dulu.
Perempuan seumur kamu, anaknya sudah dua atau tiga.
Sekarang kan bukan zaman dulu.
Terus kamu kapan mau kasih Abah cucu?
Abah mau nyuruh Yasmin cepet nikah.
Minimal sudah ada calonnya.
Menurut kamu, saya cocok gak sama dia?
Kan saya belum lihat orangnya.
Kan saya udah jelasin orangnya kayak gimana.
Kamu bilang kan dia cantik.
Berarti nggak cocok.
Karena menurut kamu saya jelek.
Menurut kamu sendiri gimana?
Saya sebetulnya gak jelek, cuma gak terawat aja.
Ya udah, terserah kamu aja.

Sudah di depan terminal?
Di depan pintu keluar parkiran motor.
Jangan bikin keributan di terminal.